Penggusuran pemukiman warga Rawajati Barat, Jakarta Selatan berakhir ricuh.
Warga menolak direlokasi ke rumah susun Marunda karena letaknya terlalu jauh.
Satu unit eskavator dikerahkan untuk merobohkan rumah warga yang berada di sekitar rel di wilayah Rawajati Barat.
Upaya ini sebelumnya mendapatkan penolakan dari sekitar 90 kepala keluarga yang menolak direlokasi.
Sebelumnya mediasi sempat dilakukan namun gagal mencapai kesepakatan.
Pemprov DKI tidak bisa mengakomodasi keinginan relokasi tempat tinggal yang lebih dekat bagi warga sekitar.
Pilihan yang tersisa hanyalah di Rusun Marunda di Jakarta Utara.
Menurut rencana, wilayah Rawajati Barat yang masuk dalam area hijau akan dikembalikan fungsinya dan dijadikan kawasan taman kota.